Meski belum banyak dikenal, pesona magis Tanah Likupang.
Menyihir siapa saja yang menjejak tanahnya.
Sedepa demi sedepa, kaki ini melangkah, berjuta kisah menyapa.
Indahmu begitu menggoda, setiap kenangan pun tercipta.
Salam kenalku padamu, Likupang.
Pernahkah Anda mendengar nama Likupang?
Terletak di ujung utara Pulau Sulawesi dan berbatasan langsung dengan Laut Sulawesi.
Siapa sangka Likupang menyimpan rahasia keindahan yang tiada tara.
Tak butuh waktu lama bagi saya memutuskan.
Berkunjung langsung menjejak kaki di wilayah ini.
Ya, Likupang si destinasi super prioritas.
Menuju Likupang, saya berangkat dari Manado.
Menggunakan angkutan umum berupa bus selama kurang lebih 1,5 jam.
Bagi saya, suasana angkutan umum kali ini sangat mengesankan.

saya juga berjalan dengan senang hati
Sesampainya di Likupang, saya dibuat takjub dengan suasananya yang tenang.
Meski wilayahnya kecil, siapa sangka Lekupo.
saya juga berjalan dengan senang hati

Terus.
Saya pun berkunjung ke Desa Sarawet di Kecamatan Likupang Timur.
Di sini saya diajak untuk mengikuti upacara adat Mapalus.
Mapalus berarti kegiatan gotong royong.
Yang biasa dilakukan oleh warga dalam budaya Minahasa.
Mapalus kali ini untuk menanam padi.
Bersama dengan warga desa, kami berangkat bersama menuju ladang yang akan diolah untuk ditanami padi.
Keceriaan serta kebersamaan sangat terasa.
Sebagai pendatang, saya disambut dengan hangat.
Akhirnya kami pun sampai di ladang yang disebut Kobong di kaki Bukit Kolintang, Desa Sarawat.
Untuk mencapai lahan ini, kami harus masuk ke kebun dengan jalan sedikit menanjak.
Lalu, kami pun membuka kegiatan dengan nyanyian, yaitu lagu berjudul Opo Wananatas khas Minahasa.
Dan dilanjutkan dengan doa bersama.
Dalam adat ini, laki-laki dan perempuan memiliki tugasnya masing-masing.
Laki-laki bertugas membuat lubang di tanah menggunakan batang kayu atau parang yang diikatkan pada ujung batang kayu.
Dengan jarak yang relatif saling berdekatan, lubang-lubang ini dibuat tak terlalu dalam.
Lalu disusul dengan para perempuan menebar benih padi.
Mereka menggunakan daun woka, yaitu daun dari tanaman sejenis palem yang sudah disulap menjadi wadah.
Di daun woka inilah.
Benih-benih padi disiapkan untuk disebar kemudian.
Para perempuan pun berjajar tepat di belakang barisan para lelaki sembari menebar benih-benih tersebut.
Yang perlu diperhatikan, setiap satu lubang hanya 3-5 butir padi saja yang ditanam.
Setelah semua lubang dipastikan telah terisi, pekerjaan selanjutnya ialah menutup lubang sambil membersihkan area tanam.
Mereka menggunakan sapu dari daun pohon aren untuk memastikan benih yang ada di lubang tadi itu.
Sudah tertutup tanah dan bersih dari kotoran-kotoran yang ada.
Menutup lubang yang sudah ditanami padi dengan teknik menyapu tanah ini biasanya dilakukan laki-laki hingga anak-anak kecil.
Sejak kapan sih adat Mapalusu seperti tanam padi ini?
Sudah sejak lama sih.
Sebab setahu kita sejak di bawah 60-an, 50-an sudah ada itu tanam.
Tanam cara tanam mapalus itu gotong royong untuk tanam padi bersama.
Turun temurun khas Minahasa atau?
Tapi karena kita di sini budayanya sudah campur, sudah banyak orang-orang juga, saudara-saudara kita dari Nusa Utara, bahkan dari daerah lain.
Jadi kalau biasanya dulu pakai adat Minahasa.
Ada cara atau cara-cara.
Agama suku, tapi kalau sekarang so dilebur sejak masuknya agama ini.
Kita kolaborasi dengan berdoa kepada Tuhan.
Jadi sehingga pemakaian bahasa seperti orang-orang tua dulu kan.
Kalau dulu pakai bahasa secara khusus orang di sini, orang Tonsea.
Tapi karena budaya so bercampur, jadi kita pakai bahasa Indonesia yang bisa dimengerti.
Termasuk bahasa daerah.
Logat dialek dang.
Dialek Manado.
Biasanya mapalus tanam padi akan menghabiskan waktu setengah hari bahkan lebih tergantung luas ladang.
Usai rangkaian tanam padi yang panjang ini, masyarakat akan melanjutkan dengan makan bersama.
Seluruh peserta adat Mapalus yang terlibat akan duduk bersama menikmati hidangan yang sudah disediakan oleh sang empunya hajat.
Atau yang memiliki kebun.
Karena acara Mapalus di desa itu sangat membantu.
Pertama sangat membantu dan juga itu hidup kerukunan selalu tercipta. Karena apa tuh?
Torang baku dapa semua di satu kampung itu atau satu desa itu, baku dapa ketika ada pertemuan, misalnya mau diundang rupa seperti ini.
Batanam padi, pigi di kobong.
Itu torang mo baku dapa.
Sampai tuh apa yang ditanyakan tadi itu suka sekali dan torang harus bina, torang harus jaga, torang harus pupuk.
Supaya bajalang turus.
Untuk kerukunan di kampung ini, di desa ini.
Ya, Mapalus tidak hanya digelar untuk tanam padi.
Teknik gotong royong ini juga bisa dilakukan untuk membuka kebun hingga berpindah rumah.
Biasanya si empunya hajat akan mengundang.
Warga setempat untuk membantu mempermudah pekerjaannya.
Selanjutnya selalu ditutup dengan acara makan bersama.
Pesona khasanah budaya Likupang memang kaya.
Tak hanya mengenal Mapalus, di tanah ini saya dibuat berdecak kagum dengan alunan musik asli daerah.
Ya, irama nan syahdu terdengar dari alat musik kolintang.
Tim Kolintang Desa Winuri, Kecamatan Likupang Timur berhasil menghibur saya.
Kolintang merupakan alat musik khas Minahasa, Provinsi Sulawesi Utara.
Di Likupang sendiri, kolintang masih lestari keberadaannya.
Bahkan sering dipertunjukkan dalam berbagai kesempatan.

Tak hanya kolintang, saya juga diperkenalkan dengan tarian adat setempat, Maengket namanya.
Maengket juga merupakan tarian khas Minahasa, Sulawesi Utara.
Dulunya tarian ini biasa dipertunjukkan saat panen raya sebagai ucapan rasa syukur.
Namun kini Maengket.
Banyak dimainkan di beragam acara.
Mengkisahkan bagaimana petani itu boleh bekerja menanam padi.
Dan sebelum menanam, bermohon kepada Tuhan.
Dan ketika ada hasil, bersyukur pada Tuhan.
Dan ini dikerjakan secara gotong royong.
Tari Maengket biasa dilakukan berpasangan lelaki dengan perempuan.
Dipimpin oleh satu orang wanita yang disebut kapel.
Dalam pertunjukan kali ini saya juga diberi kesempatan untuk bergabung dalam barisan para penari perempuan untuk turut melenggang bersama.
Ternyata tidak semudah yang terlihat.
Tapi saya juga bangga betapa seni tradisional masih tumbuh subur di tanah ini.

Saya. Sebagai wilayah kepulauan, dekat dengan laut, membuat warga di sekitar desa biasa mencari ikan untuk memenuhi kebutuhan dapurnya.
Nah, kali ini saya diajak untuk menjajal langsung bagaimana serunya mencari ikan ala warga setempat.
Sebelum memulai pencarian, pertama-tama saya harus menemukan umpan yang tepat terlebih dahulu.
Ya, di wilayah ini warga biasa menggunakan udang kecil sebagai umpan ikan.
Ya, itu dia.
Iya. Ini kita cari umpan ya, Bang?
Kalau di sini bilang bahasa hari-harinya pento.
Udang kecil ya? Iya.
Untuk ini biasanya dimakan sama ikan apa?
Semua ikan.
Dia biasa ada di mana, Bang?
Iya, dipecek-pecek begini dang.
Seperti ini lubang-lubang.
Setelah umpan pento cukup, kami pun melanjutkan pencarian.
Perahu-perahu kecil pun siap menanti mengantarkan kami ke lokasi-lokasi tangkapan ikan.
Dalam perjalanan saya dihibur dengan pemandangan yang begitu cantik.
Di sepanjang perjalanan, banyak tanaman mangrove di sisi kanan dan kiri.
Wah, betapa eloknya.
wah ini bagus
Sebagian besar warga Likupang, khususnya di Desa Sarawet, masih memancing ikan untuk memenuhi kebutuhan pangan mereka.
Aktivitas ini tidak hanya dilakukan oleh kaum laki-laki saja, tetapi juga justru oleh para perempuan.
Nah, ini dilakukan secara berkelompok.
Tapi ternyata tidak hanya alat pancingnya saja yang tradisional, melainkan juga transportasi yang digunakan untuk mencapai ke titik lokasi penangkapan juga masih tradisional.
Sebagian memang masih menggunakan dayung, tetapi sisanya menggunakan mesin.
Seperti perahu yang saya
Butuh waktu sekitar 15 menit perjalanan dengan perahu mesin untuk mencapai lokasi.
Ketika sampai, Odi sang nelayan mengajarkan saya cara memasang umpan pento ke kail.
Tidak mudah ternyata memastikan tubuh pento tidak tercerai berai ditusuk kail.
Kail pun dilempar.
Dalam sekejap, benang pancing sudah bergerak ke sana kemari, tanda umpan sudah termakan ikan.
Nah, seperti itu, pintar.
Tarik lagi, dapat lagi kita.
Tarik lagi. Banyak ini.
Yang paling banyak Abang dapat di sini apa?
Tarik lagi.
Ya, terlepas dua-dua.
Bagi saya, bisa mendapatkan satu ikan saja sudah menjadi kebahagiaan tersendiri.
Tapi di sini, dalam hitungan menit, banyak ikan sudah didapat.
Perahu-perahu lain pun tampak sibuk dengan pancing masing-masing.
Sembari menikmati sore, menghibur diri dengan jumlah ikan yang sangat melimpah di Padi Pute ini.
Sehari penuh mencari ikan rasanya cukup menghabiskan energi.
Lokasi pencarian ikan ternyata tidak jauh dari pulau kecil yang disebut dengan Napu Manuk.
Pulau yang dipenuhi dengan tanaman mangrove ini biasa dijadikan para nelayan sebagai lokasi beristirahat.
Di sini mereka biasa menambatkan perahu sementara.
Sembari mengisi waktu dengan membakar beberapa ikan hasil tangkapan.
Bukan hal sulit mencari ranting kering untuk membuat api di sini.
Salah satu kebiasaan para pencari ikan di Desa Sarawet adalah beristirahat di Pulau Napumanuk untuk menikmati ikan bakar.
Tersohor akan sumber daya lautnya, saya pun melanjutkan penjelajahan di Likupang.
Dengan ikut mencari kerang bersama warga, khususnya para perempuan.
Dalam bahasa setempat, kerang disebut dengan bia.
Di sini bia biasanya dimanfaatkan sebagai tambahan lauk pauk.
Bias sendiri biasa ditemukan di kawasan mangrove di antara lumpur kala air surut.
Untuk mencari kerang atau dalam bahasa setempat ini adalah bia.
Ini butuh usaha yang tidak mudah karena kita harus melintasi lumpur yang bahkan sampai setinggi lutut.
Dan tidak hanya itu, tantangan yang lain adalah di dalam lumpur ini ternyata ada banyak talabe atau pecahan-pecahan kerang yang ini sangat berbahaya apabila terinjak dengan tidak sengaja karena akan berpotensi untuk terluka.
Kita cari lagi.
Tak sulit memang menemukan bia. Ini lantaran jumlahnya yang cukup banyak.
Namun perlu siasat tersendiri untuk menarik keluar dari lumpur tersebut.
Biasanya Ibu kalau cari itu pas pagi kah, siang?
Sore? Pokoknya pas air lagi turun, air surut.
Kalau misalnya lagi pasang, dia tidak bisa ditemukan.
Tidak. Soalnya kan tenggelam tuh di dalam air, susah carinya.
Dalam satu hari Bu Nes bisa nemu berapa?
Paling satu ember atau dua ember.
Kalau pas ada acara, cari lebih.
Bisa cari lebih banyak. Iya.
Berapa jam biasanya sekali nyari?
Pokoknya sampai air pas pasang, sekitar 1 jam atau 2 jam.
Kami berhasil mendapatkan 3 ember penuh bia.
Kini saatnya mengolah bia tersebut menjadi kuliner khas Likupang.
Untuk mengolahnya menjadi masakan butuh proses pembersihan kerang terlebih dulu.
Seperti cangkangnya yang harus dipecah, lalu dagingnya yang dibersihkan.
Kemudian dicampur dengan bumbu-bumbu yang sudah disediakan.
Suasana dapur tradisional warga semakin menyemarakan suasana memasak kami.
Bia pun diolah bersama santan, ditambahkan bumbu-bumbu, dimasak, dan siap dihidangkan.
Nah, menikmati menu bias santan ini kurang afdol jika hanya dimakan sendirian.
Kami pun berkumpul dan menikmati makan siang bersama.
Seketika, suasana menjadi hangat dengan keakraban.
l similarly ada casa deitung penerbangan di teman teman
Secuil surga yang jatuh ke bumi.
Tanah Nusantara. Saya memilih menikmati.
Menikmati matahari terbit.
Matahari menampakkan diri begitu cantik.
Dari sekian banyak lanskap di Kupang, pesona pantainya lah yang paling menjadi favorit saya.
Salah satu pantai yang populer ialah Pantai Pulisan.
Pantai ini terletak di Kecamatan Likupang Timur atau 17 km dan 30 menit perjalanan dari pusat kota Likupang.
Pantai ini menjadi rujukan bagi wisatawan baik domestik maupun mancanegara.
Nyaris setiap hari pantai ini kedatangan pengunjung.
Saking indahnya, wisatawan sangat menikmati bermain air dan ombak meski siang sedang terik-teriknya.
Ya, begitupun saya.
Di akhir pekan, Pantai Pulisan padat pengunjung.
Aku dengarnya itu dari media sosial.
Dari media sosial.
Emang pas dilihat di media sosial itu gambarannya gimana Pak?
Ya, cantik lah, Kak.
Pemandangannya, terus banyak wisatawan yang datang, sama teman-teman komplek.
Ya pastilah pantainya ya, Kak.
Terus itu pasirnya putih, terus banyak karang-karang juga.
Pemandangannya oke nggak?
Ya, oke banget lah.
Tahu dari pertama sosial media, terus teman kasih tahu.
Situasinya tenang, enak untuk bikin piknik kayak gitu.
Gugusan pantai ini memang punya banyak kejutan.
Tebing koralnya terlalu cantik untuk tidak dijadikan obyek foto.
Saya pun tergoda mengambil momen demi konten sosial media saya.
Selain bisa bermain air di pantai, kita juga bisa mengintip dunia bawah lautnya.
Meski tak melulu harus ke spot snorkeling, di sekitar pantai pun kita sudah disajikan pemandangan yang cantik.
Koral dan biota lautnya menakjubkan tanpa perlu beranjak terlalu jauh dari bibir pantai.
Nah, di sekitar Pantai Pulisan, saya masih penasaran dengan salah satu bukit yang disebut-sebut memiliki pemandangan yang memukau.
bukit p romo
Bersama dengan kawan-kawan, saya pun berburu foto di atas puncak bukit ini.
Yang ternyata sangat cantik dengan bukit-bukit padang rumputnya.
Meski saat ini sedang kemarau.
Bukit ini mudah sekali diakses.
Kita hanya perlu berjalan kaki selama kurang lebih 5 menit untuk sampai ke puncak.
Di sini kita bisa mengambil berbagai sudut untuk bersuah foto.
Setiap sudutnya punya keunikan.

di sekitar pantai pulisan saya masih penasaran dengan salah satu bukit yang disebut memiliki pemandangan yang memukau

kita penasaran dengan tempat ini

Pemandangan gaga dang.
Baik di puncak sini dan di pantai, no.
Ya, penasaran saja.
Pertama yang lihat di gunung sebelah sana.
Ternyata ya bukan indah aja, tapi lebih dari indah itu.
Memandang jauh ke laut lepas menjadi salah satu pemandangan ditawarkan oleh Puncak Pulisan.
Keheningannya membuat hati siapa saja terpikat.
Terima kasih banyak.
Nah, Bukit Pelisan ini menjadi salah satu primadona wisata yang ada di Tanah Likupang.
Selain aksesnya yang cukup mudah dan ternyata perjalanan menuju ke sini juga relatif singkat.
Tempat ini juga menjadi lokasi yang cocok bagi Anda yang ingin menghabiskan sore dengan menunggu matahari tenggelam.
Tak bosan saya berdecak kagum pada setiap jengkal tanah Likupang.
Serta keindahan alamnya begitu memikat hati.
Terima kasih Likupang atas pesonamu yang tak lekang oleh waktu.